Yang utama, tujuan kita yang utama sebelum soal penghematan adalah.
Karismanya ada gitu. Gimana ngomongnya gue?
Supaya mereka tidak merasa saling bersaing satu sama lain.